Arief Hidayat kembali terpilih menjadi Ketua Mahkamah Konstitusi MK.
Arief Hidayat terpilih secara aklamasi melalui musyawarah mufakat oleh 9 hakim konstitusi.
Hakim konstitusi yang melakukan rapat pleno untuk memilih ketua MK adalah
Arief Hidayat, Anwar Usman, Maria Farida Indriati, Aswanto Wahidudin Adams, Menjadi masukan dan kritik dari para hakim kita.
Idewa Gede Palguna, Suhartoyo, Manahan MP Sitompul, dan Saldi Isra.
Berdasarkan peraturan MK nomor 3 tahun 2012 tentang tata cara pemilihan ketua dan wakil ketua MK.
Pasal 2 ayat 1 menyebutkan masa jabatan ketua dan wakilnya adalah 2 tahun 6 bulan.
Sejak hakim konstitusi diangkat menjadi ketua atau wakil ketua MK. Ternyata para hakim dimulai dengan berdoa bersama menurut agama.
Dan keyakinan kita masing-masing itu sepakat untuk kemudian memperpanjang kepemimpinan saya Arief Hidayat untuk melanjutkan pada masa kepemimpinan sampai habis masa jabatan saya sebagai ketua mahkamah ini.
Bersamaan dengan masa habisnya keanggotaan saya sebagai anggota atau hakim anggota Mahkamah Konstitusi.
Setelah terpilih secara musyawarah mufakat, Jumat pagi Ketua Mahkamah Konstitusi terpilih Arief Hidayat.
Langsung diambil sumpah hari ini pukul 14.30.
Waktu Indonesia Barat.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menghadiri pengambilan sumpah Ketua MK periode 2017-2020 Arief Hidayat.
Selain itu, sejumlah pejabat negara turut hadir, antara lain Wakil Ketua MPR Usman Sabtaodang, Dan Hatta Ali, Ketua BPK
Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali, Wakil Ketua Komisi Yudisial Sukma Violeta.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah, dan Wakil Ketua DPD Nono Sampono.
Pelantikan juga dihadiri oleh Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Laode Muhammad Syarif.
Wakil Ketua Badan Pemeriksa Keuangan, perwakilan Polri dan TNI, serta para tamu lainnya.